Tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua Putri Candrawathi dinyatakan sehat dan siap mengikuti pemeriksaan lanjutan di Bareskrim Polri pada Rabu pagi.
Pada pemeriksaan kali ini, keterangan istri dari Ferdy Sambo itu akan dikonfrontasi dengan keterangan tersangka lainnya.
Hal ini disampaikan kuasa hukum Putri Candrawathi, yakni Arman Hanis, saat tiba di gedung Bareskrim Polri pada Rabu pagi.
Arman Hanis mengatakan ia datang untuk mendampingi dan mengikuti proses pemeriksaan kliennya.
Kepada wartawan, ia pun berjanji akan memberikan informasi sesuai pemeriksaan Putri Candrawathi.
Ya, artinya hari ini Ibu Putri siap untuk konfrontir.
Ya. Sudah datang belum, Pak?
Udah di dalam. Sekarang di mana? Udah dalam, Pak. Ya, saya masuk nih. Pukul berapa, Pak?
Saya belum tahu, saya telat ini. Ini udah jam berapa?
Artinya ibu sudah menjalani pemeriksaan dalam atau belum? Masih.